Jangan pernah merasa diri kita yang paling buruk.
Jangan pernah merasa diri kita yang paling susah di dunia ini.
Masih banyak orang lain yang lebih susah daripada kita.
Harus bersyukur.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak mau?
Ke mana pun kita pergi, rasanya keluarga akan selalu ada di hati.
Apa pun kondisi kita, kita pasti akan terus berjuang demi keluarga.
Kawan kami, Gea dan Heru menemui gadis remaja hebat asal Surabaya, Jawa Timur.
Cynthia yang berjuang demi penghidupan keluarga.
Terlebih untuk ayahnya yang terbaring lemah.
Setiap manusia tidak bisa memilih terlahir dengan kondisi seperti apa.
Dan berada di keluarga Mada.
Namun ketika terlahir di dunia.
Setiap manusia memiliki harapan dan kesempatan yang sama.
Kata-kata itu selalu terngiang-ngiang di kepala Cynthia.
Di tengah keterbatasan fisiknya.
Ia percaya Tuhan memberikan anugerah terbaik untuk setiap insan manusia.
Remaja berusia 17 tahun ini bukan remaja biasa.
Ia adalah penyandang disabilitas cerebral palsy.
Ia didiagnosa penyakit ini sejak lahir.